Yang perlu jadi pertanyaan ialah ketika dia sudah menjadi kontestan dari salah satu pilkada di Kabupaten Subang.
Untuk mengetahui lebih lengkap, saya sudah bersama dengan Komisioner KPU Jawa Barat, Pak Endun Abdul Haq.
Pak Andun, kan Ibu Imas yang tertangkap tangan oleh KPK ini saat ini posisinya sebagai tersangka.
Ini statusnya di Pilkada Kabupaten Subang ini seperti apa berdasarkan aturan KPU, Pak?
Ya, tentu saya kira KPU sebagai penyelenggara ya, pada saat kami menerima informasi juga kami langsung melakukan koordinasi dengan KPU Kabupaten Subang.
Kita juga menyampaikan dan tentu menghormati proses hukum yang dilakukan oleh KPK.
Status yang bersangkutan sebagai calon Bupati Subang itu tetap sah ya, sejauh belum ada putusan yang ingkrah dari proses hukum.
Oleh karena itu tentu beliau sebagai
Calon bupati terus ikut tahapan selanjutnya, ikut kampanye ya, kemudian juga mungkin ikut nanti pemungutan dan penghitungan suara.
Nah, di kemudian nanti ada putusan pengadilan yang ikrah, tentu proses hukumnya akan berlanjut seperti apa.
Artinya bupati yang tertangkap sekarang ini masih sah sebagai kontestan PKA.
Ada mungkin nggak sih Pak partai yang mengusulkan untuk mengganti dengan calon lain, apa ini dimungkinkan atau tidak Pak?
Dalam regulasi peraturan KPU nomor 3.
Yumto nomor 15 tahun 2017, tentu calon yang tersangkut kasus hukum ini tidak bisa diganti.
Jadi kita akan menghormati proses hukum kalau memang dia nanti ada putusan yang ingkrah, putusan yang tetap.
Bahwa kemudian misalnya putusannya lebih dari 5 tahun sehingga dia menyebabkan tidak memenuhi syarat.
Tentu ada mekanisme yang diatur dalam peraturan KPU.
Artinya selama masa kampanye 15 Februari sampai 23 Juni, tersangka ini boleh tetap mengikuti kampanye seperti biasa.
Nah, pertanyaannya Pak,
Ketika masa kampanye sudah ada putusan inkrah, ini apakah mungkin diputuskan untuk kemudian dicabut atau bagaimana, Pak?
Di tengah-tengah kampanye sebelum pemilihan.
Ya tentu sekali lagi karena dia berpasangan ya tentu proses hukum ini kalaupun nanti ada putusan yang ingkrah.
Ya tentu yang bersangkutan misalnya melebihi ancamannya 5 tahun, tentu yang bersangkutan tidak memenuhi syarat.
ya berarti tinggal calon wakil bupatinya saja yang lanjut terus

wombuhu brian van der senende responsible figure dan ohm tershirri dee anecdotis bagian besar bertahan komite biari senegal selain ber believes
yang mengambil peran dengan urang perhubungan mexic losing market ya adalah
marka baka menggalakkan risiko korbarah humans